Tim sepak takraw Indonesia walk out dari pertandingan kala menghadapi tim sepak takraw Malaysia.
Tim Indonesia merasa dicurangi setelah wasit menganulir tiga servis Indonesia.
Tim Indonesia walk out dari partai final pertandingan sepak takraw putri yang berlangsung pada Minggu malam.
Kala menghadapi tim Malaysia di Stadion Tasik Titiwangsa, Kuala Lumpur.
Aksi tersebut dilakukan setelah para pemain merasa dicurangi akibat keputusan wasit menganulir 3 servis pemain Indonesia.
Dan padahal saat itu Indonesia sudah unggul 16-10 pada set kedua atas Malaysia.
Menpora Imam Nahrawi yang juga menyaksikan partai final tersebut merasa kecewa terhadap kepemimpinan sang pengadil pertandingan.
Menpora pun sempat menyemangati para pemain di kamar ganti dan menyoroti soal sportivitas.